Selamat datang di Kota Tangerang atau Kota Benteng atau juga Kota Seribu Industri.
Nah, saat ini saya ada di kawasan wisata Pasar Lama, salah satu pusat kuliner jajanan yang
ada di Kota Tangerang. Anda bisa lihat banyak sekali makanan di sini dan ramai juga pengunjung.
Sini. Oleh karena itu, sudah jamnya makan, kita coba cari makanan yuk.
Pasar Lama Tangerang berada di Jalan Kisamaun, Sukasari, Tangerang. Kawasan bersejarah ini pada
Tahun 2012, direvitalisasi menjadi kawasan kuliner yang ramai dikunjungi, terutama pada malam hari.
Oh, jadi ini mata memandang tuh kiri kanan tuh makanan semua nih. Jadi bingung juga mau makan apa ya. Ya mohon maaf.
Bro, lu mau makan apa bro? Mau itu nggak kentang-kentang?
Kentang. Kayak buat buka dulu kayaknya kentang enak deh. Ya kentang. Nggak mau lu. Ah, ya udah gue aja deh. Ah.
Satu ini berapa, Mas? 15. 15, oke, minta satu. Mau rasa apa, Bang?
Adanya rasa apa nih? Ada balado, barbecue, keju, jagung bakar, jagung manis. Keju deh. Keju.
Kudapan ini adalah street food terkenal dari Korea Selatan yang disebut
Hoeori Gamja atau dikenal juga dengan nama Tornado Potato.
Kentang yang diiris dengan bentuk spiral digoreng sampai renyah dan kemudian ditaburi bumbu.
Banget nih, bro. Lu yakin nggak mau tadi nih? Wah, ini gimana nih? Wah, enak nih kayaknya nih. Mau nggak nih? Cumi atau namanya apa sih, Bas?
Cumi bakar? Iya. Oh, oke. Mau bro, cumi bakar? Wow, mau deh. Oke, sip. Nggak satu ya? Oke, ini pilihannya Bu ya? Dipilih aja ya?
nah lo mau yang mana pilih sendiri bro
Oh, yoi, cakep tuh kayaknya tuh.
Cumi ini pertama-tama dibakar terlebih dahulu menggunakan api langsung.
Proses ini berlangsung cukup singkat agar daging cumi tidak alot.
Setelah itu kemudian diolesi bumbu rempah dan dipotong kecil-kecil.
Satu porsi cumi bakar dijual seharga Rp35.000.
Tapi gimana cara makannya nih?
Sebelum megang kamera gimana?
Gue megang kameranya.
Waduh, waduh, waduh, waduh, waduh.
Sambil jalan aja yuk.
Oke, tadi udah makan, terus berjajan dikit.
Sekarang haus mau minum.
Pak mau.
Yang biasa aja gimana?
Nah, es kuwut tuh apa sih, Pak, kalau boleh tahu?
Es putih itu kelapa dari jeruk, bahan-bahan jeruk.
Ada biji selasihnya.
Ada lemon, kelapanya udah.
Itu campuran kelapa.
Nah, ini asli Bali tuh.
Ya, khas Bali.
Sama yang di.

Ke arah balik.
Oh, pakai arak. Oke, tapi ini enggak ya, halal ya.
Oke, sip, makasih.
Wah, ini jadi nih bro.
Tanpa arak, halal.
Kita cari lagi yang lain yuk.
Halo, selamat malam Ibu.
Dengan siapa Ibu namanya?
Ibu Ella, maaf Ibu nggak boleh Ella boleh ngadep ke sini ke kamera.
Iya, kita lagi jalan-jalan. Ini pertama kali saya ke sini. Ibu Ella suka datang ke sini?
Iya, kadang-kadang sih kalau setiap malam minggu, kalau enggak libur gitu.
Nyari-nyari yang unik-unik aja di sini makanan.
Gitu banyak ya di sini ya.
Selanjutnya kami mau coba cari makan yang lebih berat di sebuah restoran yang tak jauh dari kawasan Pasar Lama Tangerang.
Tempat ini menawarkan beragam jenis potongan daging panggang, mulai Rp45.000 untuk steak ayam hingga steak wagyu seharga Rp97.000.
Bro, lo mau apa bro? Sini, sini, lihat dulu, lihat dulu, lihat dulu, lihat dulu menunya nih.
Tapi udah mau berhabis nih.
Melting sih karena tadi masih ada tadi.
Kayaknya gue condong mau ke tenderloin deh kayaknya gue.
Menu yang dipilih akan disiapkan setelah selesai melakukan pembayaran.
Pengunjung bisa memilih tingkat kematangan daging sapi sesuai selera.
Suka steak yang juicy, Anda bisa pilih rare atau medium rare.
Tapi jika senang steak yang lebih kering, bisa pilih medium well atau well done.
Steak yang Anda pilih nanti akan dihidangkan bersama sayuran dan jamur.
Serta pilihan nasi, kentang goreng, pasta, atau mashed potatoes.
Ini dia makanan sudah tiba.
Dan kali ini saya memesan melted sirloin.
Nah, melting beef adalah suatu teknik di mana daging sapi itu disuntik menggunakannya lemak sapi.
Sehingga nanti teksturnya tuh semakin gurih, semakin lembut, semakin enak.
Kita coba rasanya, dan saya memang minta kematangannya juga medium rare juga.
Selama Ramadan, tempat ini mengalami peningkatan jumlah pengunjung.
Harga dan kualitas makanan menjadi alasan banyak yang datang.
Kita penasaran karena ini selalu rame.
Jadi kayak ini Kita sering lewat juga sih ya.
Terus kita belum pernah coba, makanya kita mau coba.
Jika Anda tertarik datang pada akhir pekan, sebaiknya pesan tempat dulu untuk memastikan mendapat meja.
Kalau sebelum Ramadan ini kita kenaikannya ada.
Biasanya kita di hari Jumat, Sabtu, Minggu itu otomatis kenaikan pasti ada untuk customer.
Itu direservasi minimal kita ada di hari Jumat 40 gitu sampai 40 orang.
Selama bulan Ramadan, restoran Steak Tenda Tangerang buka mulai pukul 12 siang hingga 10 malam.
Arya Dita Utama, Imam Muhairib, Tangerang.